Edi Bagong menjelaskan, motorhome adalah kendaraan di mana kita bisa melakukan semua kegiatan di dalamnya.
Kadang-kadang hidup ini kan butuh drama-drama dikit.
Selamat sore Dr. Syahril.
Dengan harapan juga market bisa masuk untuk membantu kami.
Tapi ini yang harus terus dijaga.
Ya, itu yang kita tidak harapkan karena harusnya masyarakat sekarang berbelanja secara sukarela kan.
Selain itu, dokter spesialis paru Arlang menjelaskan menghirup udara dengan kadar polusi tinggi secara terus-menerus dapat menyebabkan dampak jangka pendek dan panjang bagi kesehatan.
KTT B20 atau B20 Summit menjadi gelaran penting.
Banyak mobil-mobil yang parkir di kawasan wisata, di homestay.
Tadi kami sudah koordinasi dengan unsur Polres.
Tidak gontok-gontokan, tidak saling fitnah, tidak saling serang.
Sudah berjanji ya memiliki target untuk mengurangi gas rumah kaca.
Merawat kendaraan dan juga mengantisipasinya sedini mungkin.
Berbeda dengan Rosmayanti, perempuan muda berinisial A ini justru menikah pada usia 15 tahun karena keinginannya sendiri.
Supaya insiden tersebut tidak terjadi di mana pun ataupun kapan pun.
Bayang-bayang penggerebekan rumahnya.
Mengatakan biaya tidak dibebankan setiap tahun, biaya tidak dibebankan setiap tahun, namun berdasarkan.
Karena memang ini kasus yang sangat menular, berbahaya, dan perlu perhatian kita semua.
Rezi, ini kan terkait dengan culture sendiri.
Tetapi Prabowo, di mana keunggulannya?
Jadi aku mikir unik juga nih, di Jakarta belum ada, di Indonesia juga jarang banget.
Semuanya. Oh, berarti nanti gelar ini gelar di Instagram nambah dong? Govinda Julian Saputra.
Karena Indonesia adalah satu-satunya negara dari 4 semifinalis yang belum pernah juara.
Pertama kali Indonesia meraih kemenangan terjadi pada 16 Januari 1968 dengan skor 2-1 untuk Indonesia.
Kalau misalnya corona udah mendingan sih mungkin di
Atau gejala kecemasan yang berat.
Setelah adanya sinyal internet ini,
Tumpang dua. Atap bangunan bertumpang seperti ini banyak ditemukan di bangunan masjid-masjid kuno di Indonesia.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
Almost like if you're asking all.
Soalnya kalau lu satu tim, posisi lu sebenarnya gak jauh beda ya. Cuma koko lu kan lebih, ya kan?
Ia datang ke Jakarta bersama suaminya, Suparto.
Nah, gue waktu kecil tuh sering diajak ke lapangan sama dia.
Itu mindset pemain kita kalau mau ke sana.
Untuk kepentingan yang jauh lebih besar ya.
Nah itu gimana perasaan Sita sama keluarga tuh?
Kalau itu kita konversi dalam bentuk nominal.
Dapat kita saksikan dari sebelah kanan podium.
Presiden adalah penguasa atas seluruh masyarakat.
Karena dengan alasan yang disampaikan pertimbangan wanita.
Karena wilayah sesar ini berada di batuan rapuh.
Nah, tetapi kan ini tidak mungkin ya, kurang komunikasinya dengan para mahasiswa.
Semua rakyat di Indonesia itu berada pada suatu pulau.
Ya, Katadata juga cukup concern merhatiin isu IPO di kanal bursa kita sih, Kak.
Enggak sih. Pindah tim sih nggak kepikiran. Karena dari dulu ketika gue pertama kali masuk ke Aspac itu adalah
Enggak seperti itu pastinya, Mbak Tia.
Jadi saya itu memandang hamba Allah itu sebenarnya.
Tapi orang yang sudah terdaftar di pemilih tetap.
Self talk positif berisi afirmasi positif.
Kalau seperti itu maka gratifikasinya nggak ada ya.
Nah, ini yang menarik kalau kita bicara dampaknya nih terhadap Singapura sendiri.
Karena saya tertangkap otomatis.
Kemegahan JIS memukau banyak orang.
Lu kan selek katanya tadi sama manajer PPLP itu ya?
Ini perlu betul-betul kolaborasi dengan pemerintah daerah.
Otoritas pemimpin yang bisa.
Oh, teratur sekali dong, saya 5 hari dalam seminggu olahraga.
Banyak uang-uang dari konsumennya yang tidak terbayar.
Kita melihat ada dari data yang ada.
Menariknya, gas hidrogen mobil ini juga didapat melalui reaksi kimia yang berkebalikan dari fuel cell.
Namun yang bersangkutan dari pihak OJK menyatakan.
Policy. She has been actively working with the government.
Nah ini ngomong-ngomong soal Bali, berarti waktu itu pas posisi Balinya udah dibentuk nih, Bali United, yang ngubungin lu pertama kali siapa? Coach Rusta atau siapa?
Tetap Mbak Sih tidak ingin membocorkannya.
Petugas mulai melakukan evakuasi terhadap seluruh penumpang.
Oh, tenang saja, kita wisata budaya virtual saja yuk.
Jadi udah kayak rasanya tuh kayak wah gitu kan.
Until this time, the view had been that the Aborigines did not own the land. So therefore the fighting couldn't be about the
Saya menyiapkan bambu yang digunakan untuk memasang umpan berupa ikan.
Karena pendaftaran itu dilakukan.
Asal memprioritaskan kerja sebagai menteri.
Terus kalau dikerasin ngambek lagi gitu.
Ternyata mereka kembali berbalik untuk.
Lalu bagaimana pengalaman bekerja sebagai pegawai perusahaan di Korea Selatan?
Nanti kalau secara teknis ini di kepolisian.
Sehingga di situlah yang menjadi added value.
Di samping itu, simbol empat jari menggambarkan asa kekuatan politik baru melawan politik dinasti.
Aces bakalan mencoba untuk.
Yang strategis, yang penting, tokoh nasional.
Menikmati Palubasa Serigala ada dua cara.
Jadi aku tinggal di Manhattan dan biasanya ke Queens tuh sekitar 1,5 jam buat ke masjid.
Tipe ketiga adalah keterangan palsu atau mengada-ngada yang diberikan karena yang bersangkutan
Zamannya gua kan gua 2015 ya.
Apakah hal ini benar terjadi pada kehidupan sehari-hari?
Bagaimana orang Indonesia itu melihat satwa itu sendiri.
Mereka bekerja sebagai satpam, supir, ojek online, pedagang, hingga penjaga toko.
Untuk PCR dulu. Dan nyampe sini juga harus ada karantina. Dan
ICW mencatat setidaknya 67 kursi di kabinet dan BUMN diisi oleh para pendukung politik Jokowi Ma'ruf Amin.
Pandemi, alhamdulillah pemerintah sudah bisa atasi.
Tapi ini udah lama ya, mungkin lebih setahun lebih saya nggak makan.
Yang selama ini dilakukan hanya bisa melakukan efisiensi.
Saya lihat nih orang-orang jalan santai, itu sebenarnya salah satu cara relaksasi gitu.
Itu jadi PR besar, pekerjaan besar pemerintah ya untuk mendukung industri ini yang kita harapkan juga.
Daily exposure, when people don't realize they're going to be.
Or a newborn child, they don't have to worry about.
Ternyata masa tunggu ini bisa terjadi beberapa kali loh kalau ternyata orang tersebut tidak menjaga polisnya untuk tetap aktif.
Yang punya pasti data masyarakatnya juga banyak.
Hampir semuanya event yang di Jakarta itu semua gratis.
Siapa yang pernah ke objek-objek wisata yang populer di Yogyakarta misalnya.
Sudah 18 bulan lebih, sudah satu setengah.
Kini kawasan GBK akan memiliki tambahan satu lagi venue olahraga megah.
Di wilayah-wilayah mana, Mas, yang paling banyak atau paling krusial untuk membutuhkan itu tadi konektivitas digital?
Selain itu dok, apa yang kemudian bisa kita lakukan agar tidak men-trigger begitu dok?
Tidak hanya saya nih yang menggemari sop lidah.
Seperti saat ini kita sudah diterbitkan izin operasional untuk beroperasi.
Mendaftar sebagai petugas penyelenggara ibadah haji atau PPIH.
Mungkin udah buat mulung kali sih ya, kotor.
Karena TikTok Shop ini kan baru 2 tahunan kurang lebih.
Gitu ya. Tetapi sebenarnya dosis lengkap.
Konsumsi makanan dan minuman fermentasi dibatasi sekitar 1 hingga 2 porsi per hari.
Minta diantarkan ke orangnya.
Itu kadang-kadang dalam bibir aja bisa loncat.
Menyebarkan foto untuk mencari putrinya yang hilang.
Jadi mungkin saya perkenalkan kembali.
Jadinya gara-gara pakannya jelek, jadi kualitas terganggu, menimbulkan jadi banyak-banyak kutu, kuman-kuman di situ.
Terkait dengan rencana pembukaan kawasan wisata.
Standar keamanan BSSN ini kan sebetulnya sudah dibuat ya.
Tangan saya terkena alat memasak.
Terima kasih banyak Pak Johari Oratmangun.
Bagaimana? Dan pentingnya Presidential Club ini bukankah menjadi acuan atau menjadi kebingungan?
Bagi yang ingin membuka bisnis serupa, Diva memberi saran agar mempelajari dulu seluk-beluk dunia fotografi dan riset bisnis.
Oh, kamu kepengen musik, kita. Saya ke sini pengen belajar jimbe.
Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia Bali berharap.
Terus pencapaian terbesar lu di Unpam nih, lu pernah jadi salah satu top rebound.
Langkah Rujito ini mengundang perhatian sejumlah anak muda.
Dikotomikan begitu yang profesional dan.
Ini menjadi persoalan menabrak terhadap etika birokrasi dan etika terhadap pejabat tinggi negara.
Apalagi bumbu khas Indonesia itu kan susah juga didapatkan di sana.
Iya, jadi kalau di kampus aku sendiri itu kan aku di Columbia kuliahnya.
Mas Bobi, Indonesia dan Korea Selatan ini kan sepakat menjalin perluasan kerjasama.
Untuk makanannya sih oke.
Untuk menampung ini semua yang mendukung, perlu nggak ditambah?
Sudah season 2 ini sudah berjalan 4 episode nih, Chen.
Kemudian juga ada gula pasir yang harganya sekarang Rp19.000 per kilogram.
Apalagi harganya hanya Rp5.000 saja per mangkok.
Dan kita memiliki komitmen untuk mengkonversinya tentunya ke arah yang lebih energi yang lebih hijau gitu ya.
Tapi memang suasana masih belum seterbuka sekarang.
jadi aktivitas ataupun misalnya kegiatan belajar kalau di sekolah di kampus ya udah seperti itu
Ekosistem untuk perikanan juga.
Yang potensi nih anak.
Jadi saya kayak olahraga di rumah aja, kayak skipping.
Tapi ya dilihat aja tawaran yang ada ntar di depan apa.
Datang ke Jakarta seminggu sebelum Ramadan menjadi rutinitas wanita asal Purwokerto, Jawa Tengah ini.
Jam terbang untuk main.
Di Perancis di atas 6-7%.
Untuk bisa mengatasi persoalan kebocoran data ini.
Jadi kamu harus siap main the full game. You have to
Reski Aditya resmi dinyatakan sebagai ayah biologis anak dari Weni Aryani.
Karena pelatihnya asal mereka bisa melatih di.
Seperti tempe yang berbahan dasar kacang-kacangan.
Sebelum waktu sholat Jumat, setibanya di masjid, imam masjid akan berdiri menghadap Kasulana Tombi atau tiang bendera yang berada di samping masjid sebagai alam arwah.
Bagi Epri, salah satu warga desa Cemarajaya,
Kali lu lihat, kalau lu lihat di videonya, kalau lu berapa kali gue disorot, gue pasti lagi tunduk, itu pastinya gue lagi update.
Oh enggak. Gue pengennya Miami Heat yang menang.
Bisa diceritakan seperti apa kemeriahan dari Inacraft 2023 kali ini, Albi?
berarti kalau seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan tuh eh ketemu ini gak sih
Ya. Apa yang lebih bermanfaat gue, ntar waktu ke depannya ntar gue udah berhenti gitu.
Sekali gigit, wah bisa resikonya tuh, aduh ngeri. Ah, ya,
Ada tradisi menarik di masjid ini.
Kemarin bertahan terus di atas 100 dolar per barel.
Monash di Indonesia 2 tahun yang lalu.
Yakni emas batangan dengan berat 5 gram.
Tapi jangan, jangan. Ini jatahnya ikan.
Tepatnya di wilayah pesisir pantai utara.
Iklim dan polusi ya, sebenarnya itu yang harus dikedepankan dulu untuk saat ini.
Maka kemungkinan saya akan lulus.
Nah, nanti kita lihat saja dalam prosesnya. Ya.
This whole Satria Muda thing was very unexpected. So I kind of didn't know.
Itu bisa menerima internet.
Saya diminta menutup hidung agar tidak mencium aromanya.
Dulu kan yang dihembuskannya geng motor.
Pertunjukan Varuna akan menjadi kick-off kehadiran zona baru di Exciting Marine di Taman Safari Bali.
Oke, kalau Mbak Davira sendiri rencananya akan pergi ke mana di antara beberapa tempat pemusatan tadi?
900 meter persegi sangat menguras energi.
Kemudian nanti logistik itu akan disalurkan.
Apakah dia mau main basket pun di situ.
Barengan Ujo, Yosi, Mario Lawalata.
Di bagian perakitan inilah bagian yang paling krusial karena harus dikerjakan dengan tingkat presisi yang tinggi.
Saya bersama Yulianto yang sehari-hari bekerja mencari kepiting di hutan mangrove.
Kalau di mes kayak Yayan gitu, kalau di lapangan dia kayak.
Sesekali tekan ayam agar tumpukan daging menjadi padat.
Indonesia siap menjadi tuan rumah kejuaraan bola basket FIBA Asia Cup 2022.
Iya, banyak banget ilmunya, pengalamannya. BTW.
Bahwa anak tadi adalah melakukan sebuah kesalahan, tetapi kemudian juga diperhatikan masa depannya.
Tepuk tangan dulu dong.
Terus gue latih kekurangan gue gitu. Lu.
Jakarta akan menjadi pusat perekonomian nasional, kota global, dan kawasan.
Maka nilai jualnya sudah lumayan tinggi.
Oh, ngasih makan umpan.
Bukan rektor, itu ada namanya presiden.
Pasar takjil yang unik ini diharapkan mampu menjadi daya tarik warga yang berburu takjil, tidak hanya di Kota Binjai, tapi juga dari Kota Medan dan Kabupaten Langkat.
Itu supaya dapat mengenali ini dengan gejala.
Itu dipastikan bahwa pasokan tetap bisa terjaga karena kita memiliki stok ya baik di fasilitas terminal BBM Balongan.
Dulunya mendistribusikan buku-buku Belanda di Hindia Belanda.
Karena kematian sang murid dianggap pihak Ponpes adalah karena dugaan kelelahan.
Ya, untuk di masjid sendiri memang lebih campur ya komunitasnya, komunitas Muslim internasional.
Tapi ternyata ada kok cara yang bisa dilakukan.
Namun ternyata di bulan kurang lebih di Januari perusahaan itu malah tutup.
Nah, latar belakang May Day adalah bagaimana para
Medan yang menantang. Jalan berbatu,
Jadi mereka itu ya daripada apa namanya melanggar adat dan budaya ya ikutin.
Juga Sita, maksudnya Sita tuh juga WNA gitu loh kan, nggak bisa dilanjutkan lagi untuk di kayak timnas gitu, ngerti nggak sih?
Kalau seandainya lu mau gali, oh, gue pelatih kan kadang bisa gini.
Agar bisa meresap dan cocok di oysternya itu sendiri.
Getol mengejar amplop Lebaran, mereka yang benar-benar memulung sering tidak kebagian jatah.
Yayasan Bumi Damai yang diasuh oleh Ibda Aliswandi.
Awalnya dia masuk saat SMP, hingga saat ini sudah kelas 10 di SMA Al-Kafi Somalungu.
Mereka ingin lebih diperhatikan lagi, punya tempat untuk mengeluarkan ekspresinya.
Orang jadi takut, ya kan?
Dilatih bener untuk menjadi.
Sesuatu itu tanpa ada wawasan yang cerdas itu nggak akan, pasti akan menimbulkan fitnah atau hoax.
Biar nggak salah aja, gue tuh bukan nggak suka LeBron. Misalnya dia kan charity-nya bagus, orangnya humble, baik, ya kalau itu ya nggak masalah. Cuman
Dari temuan yang ada di lapangan, itu juga bisa kita tindak lanjuti.
Nah, itu yang seharusnya justru menjadi pemberat gitu ya.
Sementara ini kita di sini dulu.
Tersangka dan keluarga korban juga sudah saling kenal beberapa bulan lalu.
Di mana kami mendapatkan informasi bahwa setiap gubernur yang nantinya akan datang ke titik di.
Kan pas SMA kelas 2 kan.
Terus secara santai saya dengan sana.
Yang saya baca, banjir di Semarang ini sebenarnya sudah terjadi sejak masa pemerintahan Hindia Belanda.
Yeah. So has there been a strong push?
Sedang kita jajaki kerjasamanya.
Jadi kita betulkan dulu tulang belakang ini ya.
Disposing of unwanted clothing and items that are dropped off in their.
Ini bisa menjadi role gitu ya.
Satu-satunya cara lagi adalah mendorong vaksinasi agar supaya secepat mungkin.
Sudah hampir 4 tahun, hidup Ipah tak lagi sama.
Setelah tercampur dengan baik, adonan siap diletakkan di atas pan yang sebelumnya sudah dipanaskan di suhu 150 derajat.
Nah, tapi di sini tantangannya nih yang menjadi pembeda ya mungkin atau apa ya.
Mas, ini kan sudah digempur oleh penjualan online juga sudah ada, Mas.
Dua juta. Tapi pada saat Eras Tour, terutama yang dekat dengan
perjalanan ini sangat gila tapi kami mendapatkan berita baik dari mikrotizi terbaru kami
Yang di kepala gue mendingan jalanin sendiri.
Jadi ini yang mungkin nanti menjadi PR bagi kami penyelenggara, pihak.
Kalau di Karangturi udah beda sama zaman koko gue. Kalau koko gue kan bener bener 100% SPP, uang gedung, terus.
Status daerah khusus Ibu Kota Jakarta akan ditinggalkan menyusul pengesahan rancangan Undang-Undang Daerah Khusus Jakarta.
Jantung kota, Workshop Festival ini sudah sibuk dengan orang-orang yang mengerjakan kendaraan pawai hias dan kostum untuk puncak festival. Namun seperti yang dilaporkan oleh Alan Lee dan Deborah.
Sekali lagi, saya memandang kalau.
Kita bahas soal krisis ekonomi di Sri Lanka bersama dengan Fajar Bambang Kirawan, Kepala Departemen Ekonomi CSIS.
Biar nanti pertandingan itu kita nggak kecewa gitu.
Masih bersama kami SBS Audio Program Bahasa Indonesia.
Penuhi terlebih dahulu adalah bagaimana caranya.
Iya, betul. Oke, jadi saya cek ininya, bahu ini lebih tinggi ya daripada ini.
Jadi egonya tuh makan kita sendiri.
Para jemaah diwajibkan menutup kepala menggunakan kain sorban ataupun selendang.
Karena memang sego pecel ini dibuat eksklusif.
Tapi juga wajahnya sama ya.
Konsultasikan dulu sama dokter apa yang sebaiknya dilakukan dalam kondisinya itu.
Karena yang paling paham materinya adalah penyidik.
Nanti kalau kayak gitu dia malah nggak ngembang, sama dia kayak nggak bisa diginiin.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Saya tidak takut kehilangan jabatan.
Kita coba yang coklat dulu ya.
Nggak ada kepikiran mau.
Itu berarti beliau nggak akan mampu membangun SDM Indonesia. Padahal Kami hormati.
Yaitu berkaitan dengan resolusi Majelis Umum PBB.
Belasan hektar lahan di Kampung Organik Brenjong yang tersertifikasi sistem pertanian organik
Di Indonesia gini. Eh, ini lo gak apa-apa keluar duit dulu 500 juta untuk traveling cost gitu.
Untuk dibayarkan di bulan Desember di tahun 2020.
Betul bahwa memang perlu ada sinergi.
Apalagi rasa empingnya itu sangat kental.
Jalan satu-satunya waktu itu sempat saya juga bicara sama istri, sama anak-anak.
Dengan berbagai keunikan, minuman tidak lagi hanya sekedar untuk menghilangkan rasa haus, tapi juga bisa.
Media sekarang kan ngeliput yang ini doang kan.
Selamat pagi, Mas. Selamat pagi semuanya.
Perintah import ini 19 Desember.
Terus tadi yang kita tunggu-tunggu banget tuh.
Jadi kayak kita ngasih statement, 3 statement, nanti lu tinggal jawab setuju atau nggak setuju, tinggal kasih alasannya.
Reza Ramadan, Gatot Trihardianto, Tangerang Selatan.